Kedatangan aktivis politik yang juga akademisi Rocky Gerung di Universitas Muhammadiyah Jember sempat mendapat penolakan.
Namun Rocky tetap menghadiri kegiatan dengan pengamanan ketat pihak kampus.
Sementara hal serupa juga dialami Neno Warisman yang ditolak kedatangannya saat akan memberikan ceramah di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Rocky Gerung tiba di kampus Universitas Muhammadiyah Jember setelah mendapat pengamanan ketat dan masuk kampus menggunakan ambulan.
Ini dilakukan karena sehari sebelumnya pihak kampus didatangi oleh seorang aktivis LSM yang juga caleg yang menentang kedatangan Rocky.
Dalam video yang beredar di media sosial, aktivis bernama Jumadi menolak kedatangan Rocky Gerung dan akan melakukan upaya pengadangan jika Rocky tetap hadir di kampus.
Di sela-sela kuliah umumnya, Rocky sempat menyinggung upaya pengadangan dirinya.
Sementara itu pihak kampus tidak mempermasalahkan kedatangan Rocky Gerung karena Rocky datang ke kampus bukan untuk kampanye.
Kita menghormati perbedaan sepanjang tidak memberikan tekanan fisik. Itu aja. Karena Unmuh tidak pernah melakukan tekanan pada pihak lain. Kita hanya bekerja untuk pendidikan, kesehatan, dan amal usaha yang lain. Itu Muhammadiyah.
Siapa pun boleh ke sini, yang muslim, non-muslim, yang mana lagi, ini kampus.
Ini milik semua orang yang ingin berpikir sehat.
Anda orang yang pikir sehat. Ya.
Artinya bukan agenda kampanye, Pak ya?
Bukan ya? Bapak lihat sendiri apa ada? Enggak ada. Kita bukan di domain kita enggak di situ.
Sementara itu hal serupa juga dialami Neno Warisman.
Meski ditolak massa, kegiatan Nenowarisme di sejumlah tempat di Lombok Kamis siang berjalan lancar.
Neno mendapat pengawalan ketat dari sejumlah relawan termasuk dari anggota TNI Polri.
Menanggapi banyaknya aksi yang menolak kehadirannya, Neno menyatakan bahwa hal tersebut biasa terjadi dalam demokrasi.
Lebih banyak yang menerima.
Karena mungkin biasa saja itu dalam dunia demokrasi.

ya masyarakat sangat antusias
Apa, Bunda? Ya, masyarakat sangat antusias, insya Allah. Saya aja dari Lombok Tengah datang. Dari Lombok Tengah, dari semua Lombok datang, Masya Allah.
Sementara itu, jajaran kepolisian Resor Lombok Barat dan Polda NTB ditempatkan di sejumlah titik untuk melakukan penjagaan.
Kami dari pihak keamanan tetap mengacu bagaimana supaya kondisivitas daripada wilayah kita tetap aman.
Ya, sehingga kita tetap.
Melakukan pengamanan ya, kegiatan-kegiatan yang dilaksanakan.
Sebelumnya, sejumlah massa sempat mendatangi lokasi acara Neno Warisman ini dan menggelar aksi demo menolak kedatangannya.
Mereka menganggap ceramah Neno dapat memecah belah persatuan bangsa.
Tim Liputan, CNN Indonesia.